Kursi Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat periode 2019-2024 menjadi rebutan.
Bursa MPR 1 semakin panas setelah Partai Gerindra menyatakan menginginkan posisi itu.
Partai Gerindra tengah mengincar posisi Ketua MPR sebagai bentuk rekonsiliasi pasca pemilihan Presiden 2019.
Lewat keterangan tertulis yang diterima cnnindonesia.com, Ketua DPP Partai Gerindra Sodik Mujahid menyebut semangat rekonsiliasi harus diwujudkan oleh para wakil rakyat anggota MPR, terutama oleh para pemimpin partai dalam menetapkan ketua MPR.
Sodik menilai komposisi terbaik adalah Gerindra menduduki kursi Ketua MPR, sedangkan PDI Perjuangan menduduki kursi Ketua DPR.
Sebelum Gerindra menyatakan keinginannya untuk menduduki kursi Ketua MPR, sejumlah partai di koalisi Jokowi juga ingin meraih jabatan.
Pucuk Majelis Permusyawaratan Rakyat. Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar atau Cak Imin misalnya, lebih memilih duduk sebagai Ketua MPR ketimbang menjadi menteri. Menurutnya, ia sudah cukup mengabdi di eksekutif.
Saya lebih senang di MPR atau pokoknya di legislatif lah.
senada dengan pkb partai golkar juga mengincar

Dalam wawancara dengan detik.com, Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto menyebut keinginan partainya sudah disampaikan kepada Jokowi dan parpol koalisi lainnya.
Saya sudah bahas dengan pimpinan partai yang lain dan juga Bapak Presiden bahwa Golkar akan mencalonkan ketua MPR dan partai-partai lain ikut mendukung.
Untuk diketahui, dalam Undang-Undang MD3 pasal 427C, pimpinan MPR hasil pemilu 2019.
Terdiri atas satu ketua dan empat wakil.
Pimpinan dipilih dari dan oleh anggota MPR dalam satu paket yang bersifat tetap.
Tiap fraksi dan kelompok anggota dapat mengajukan satu orang bakal calon pimpinan MPR.
Kemudian pimpinan MPR dipilih secara musyawarah untuk mufakat dan ditetapkan dalam rapat paripurna MPR.
Tidak hanya Gerindra, Golkar dan juga PKB yang mengincar kursi ketua MPR.
Terbaru dalam Mukernas P3 keempat di Serang, Banten.
P3 juga berharap dapat
Mengisi pucuk pimpinan lembaga tinggi negara itu.
Pelaksana tugas Ketua Umum P3 Suharso Monoarfa menegaskan pihaknya tidak akan mengintervensi Presiden Joko Widodo.
Dalam membentuk ataupun menentukan pilihan kabinetnya.
Namun posisi Ketua MPR juga masih menjadi kursi yang diminati oleh P3.
P3 pantas untuk mendapatkan kursi pimpinan MPR sebagai wujud penguatan koalisi.
Ya, kami juga mengincar kursi MPR.
Kalau bisa jadi ketua lebih bagus.
Tapi minimal P3 wakil ketua MPR.
Saya kira itu pantas buat P3 untuk mendapatkan porsi sebagai wakil ketua MPR untuk menguatkan posisi sebagai koalisi.
Kalau katakan ada tradisi yang tidak tertulis bahwa pemenang kedua otomatis jadi ketua MPR yang diusung gitu.
Kita juga mengatakan kenapa tidak.
Kalau kita juga yang paling.
Mendapatkan kesempatan itu.
Ya, rupanya tidak hanya kursi menteri yang diperebutkan dan juga ramai ya.
Ternyata mulai muncul ke permukaan partai koalisi berebut kursi ketua MPR.
Belum selesai di internal koalisi, kini partai oposisi Gerindra yang kabarnya punya hasrat yang sama untuk duduk di kursi ketua MPR.
Apakah kursi ketua MPR ini menjadi syarat untuk rekonsiliasi?
Lalu bagaimana dengan pertarungan untuk mendapatkannya, terutama di internal partai partai koalisi Jokowi?
Karena tampaknya semua mau duduk di kursi ketua MPR.
Kita akan diskusikan malam hari ini.
Di studio sudah ada Mas Nyarwi Ahmad, Direktur Presidential Studies Dekod UGM, analis komunikasi politik.
Mas Nyarwi, selamat malam.
Terima kasih Mas Nyarwi sudah hadir di Prime News.
Kita juga masih menantikan Miftah Sabri, anggota Badan Komunikasi DPP Partai Gerindra yang juga tengah dalam perjalanan menuju ke studio kami di sini saat ini.
Dan di luar studio sudah ada Bang Abdul Qadir Karding, Ketua DPP PKB lewat sambungan telepon.
Bang Karding, selamat malam.
Malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam Bang Karding, terima kasih sudah meluangkan waktu untuk ngobrol bersama kami di Prime News lewat sambungan telepon.
Ya, baik. Bang Karding, ini bicara mengenai posisi Ketua MPR.
Tampaknya semua partai koalisi Pak Jokowi mau ini ya Bang ya, untuk memperebutkan kursi ketua MPR ini, termasuk PKB apalagi.
Jadi kalau melihat.
Peraturan yang ada.
Itu kan berbeda dengan peraturan pemilihan pimpinan DPR.
Kalau di pimpinan DPR menurut undang-undang, siapa yang menang otomatis menjadi ketua.
Seterusnya sampai wakil-wakil ketua.
Nah, MPR ini dipilih.
Dipilih oleh partai-partai atau anggota MPR.
Nah, biasanya ini pasti akan dengan paket.
Maka nanti posisi koalisi sangat menentukan.
Oke, jadi paket yang disampaikan oleh koalisi, paling tidak koalisi di parlemen oleh koalisi Pak Jokowi begitu.
Misalnya koalisi Pak Jokowi tetap dengan partai yang ada sekarang, KIK.
Maka nanti akan disepakati secara internal.
Siapa yang akan duduk sebagai ketua MPR dan wakil wakilnya.
Tapi kan ini semuanya mau nih, Bang Karding.
Golkar mau, P3 mau, Nasdem juga sepertinya mau, PKB apalagi.
Ini kan artinya semuanya mau.
Semua kan punya peluang kalau menurut undang-undang.
Tapi nanti pada ujungnya semua tergantung kepada pembicaraan bersama.
apakah dengan partai kik saja pakai
Dengan partai KIK saja paketnya.
Atau dengan tambahan partai partai lain.
Jadi memang masih belum bisa digambarkan.
Tetapi yang pasti itu dipilih berdasarkan paket.
Bang Karding, ini Caimin udah terang-terangan juga mau kursi ketua MPR.
Kenapa PKB juga mengincar kursi ketua MPR, Bang Karding?
Partai itu kan alat perjuangan politik.
Jadi untuk memperjuangkan kehendak masyarakat.
Maka kita perlu menempati posisi-posisi strategis dalam instrumen kekuasaan di eksekutif maupun di legislatif.
Saya kira kalau menjadi ketua MPR, semua partai, semua orang akan memiliki apa?
Kans yang lebih besar untuk berjuang lebih baik.
Jadi saya kira motifnya di sana ya.
Jadi semuanya punya kans ya, terutama partai koalisi pendukungnya Pak Jokowi.
Nanti saya akan juga tanyakan ke Bang Karding soal ada partai oposisi yang juga mengincar porsi ketua MPR.
PKB marah, terima atau bagaimana?
Bang Karding. Saya ke Mas Nyarwi dulu.
Mas Nyarwi, nah ini sekarang kita bicara mengenai pembagian kekuasaan.
Tapi dalam porsi ketua MPR hari ini.
Ketua MPR juga diam diam ternyata menarik diperebutkan oleh partai partai politik.
Anda melihatnya bagaimana, Mas Nyarwi?
Ya, sebenarnya begini ya.
Posisi ketua MPR itu sebelum reformasi dan setelah reformasi itu kan sudah berbeda.
Kalau sebelum kan ketua dia MPR lembaga tertinggi.
Lembaga tertinggi negara.
Nah, setelah itu kan sudah tidak lagi seperti itu.
Sudah ada perubahan konstitusi kita.
Hanya saja kan ada fungsi dan tugas dan wewenang yang itu sangat potensial kan.
kita mengenal misalnya amandemen menggunakan kata kata yang berbeda
nah kita mengenal misalnya
amandemen menggunakan kata kata yang berbeda
dia mengandung pedagang
itu kedua mpr memperan disitu
Terus kemudian pelantikan.
Presiden, wakil presiden juga termasuk pemberhentian ya.
Tentu dengan ada syarat-syarat aturan juga di situ.
Dalam kondisi normal sebenarnya.
Artinya politik yang stabil atau tidak ada riak-riak. Ya.
Posisi ketua MPR itu bahkan seperti nggak terlihat juga.
Ketua DPR lebih menonjol kan.
Oke, yang terjadi hari ini posisinya normal.
atau justru banyak sekali riak riak diendsur
Betul, dalam kondisi yang kemudian riak-riak politik terjadi ya, misalnya apa.
Namanya isu yang mengarah pada menggoyang kekuasaan presiden, apalagi sampai impeachment.
Atau kedua, isu yang krusial terkait dengan dasar konstitusi kita hingga ada agenda agenda merubah atau mengamandemen undang undang dasar.
Nah, itu posisi ketua MPR menjadi sangat vital atau sangat berperan penting.
Nah, karena itu begini ya, pasca reformasi kan, posisi ketua MPR itu mungkin yang cukup krusial kan pada fase dari 99 itu fase transisi.
Kemudian 99 ke 2004. Ya. Di situ dijabat Pak Amin.
Nah, setelah itu kan tidak banyak ya, tidak banyak menurut saya perebutan, walaupun ada semacam misalnya bukan konsesi ya.
Tapi presiden terpilih itu seperti punya alternatif atau punya cara di dalam menempatkan siapa kira kira yang layak ya menjadi ketua MPR.
Atau punya dukungan ke partai tertentu yang akan jadi ketua MPR.
Nah, setelah itu saya tidak melihat hal yang luar biasa.
Nah, cuma karena kondisi politik kita hari ini pasca pilpres yang
Sangat sangat keras menurut saya. Orang meyakini masih ada polarisasi.
Maka kemudian partai partai yang ada di koalisi TKN saya lihat memang punya kepentingan juga untuk katakanlah mengambil peran di posisi ketua MPR ya.
Tapi kan sebetulnya kalaupun sistemnya paket sesuai dengan undang-undang MD tiga.
Sebetulnya kan kalaupun nanti Partai Koalisi Indonesia Kerja ini kompak mengajukan paketnya.
Artinya kan mereka-mereka lagi dong sebetulnya yang akan.
Betul, betul. Dalam konteks ini kemudian kan kita akan berbicara dengan.
Dalam logika demokrasi ya.
Di sana ada fungsi check and balances.
Dan itu dijalankan kan tidak hanya DPR sebagai lembaga perwakilan.
Tapi juga MPR kan di situ representasi suara dan kepentingan dan legitimasi dari rakyat di situ.
Nah, kalau misalnya kemudian semua posisi jabatan jabatan itu diambil oleh.
Artinya tunduk ya, maksud saya tunduk ya.
Itu kemudian nuansa demokrasi.
Kurang terlihat.
Artinya begini, maksud saya begini.
Akan sulit misalnya ketua MPR misalnya.
Dalam posisi merasa elegan equal betul ketika berhadapan dengan presiden sebagai kepala pemerintahan di situ ya.
Sebagai kepala negara ya dia kita itu presiden kita semua.
Tapi maksud saya sebagai kepala pemerintahan tentu ada rasa sungkan dan.
Tapi juga begini juga, Bung Reinhardt.
Tidak menjamin juga bahwa yang berasal dari partai.
Di luar koalisi presiden, pendukung presiden.
Itu juga kemudian punya daya kritis juga.
Ya, kalau kita lihat 2014 kan itu dulu KMP kan.
Tapi begitu PAN masuk ya seperti itulah kita lihat seperti itu.
Tetapi kita melihat kok ada dinamika yang berkembang ya.
Yang itu di mana fase-fase ketua MPR menjadi sangat penentu ya.
Kalau hari ini sebenarnya sudah tidak begitu.
Apa signifikan?
Secara dasar konstitusional memungkinkan kita sudah stabil.
Dibandingkan sebelumnya ya. Kira kira itu.
Oke, Mas Nyarwi bicara mengenai dinamika.
Dinamika politik hari ini juga tampaknya partai di luar koalisi.
Partai Gerindra juga sudah mulai sering menyebut nyebut ketua MPR dan juga jatah ketua MPR.
Anda melihat itu bagaimana?
Saya juga akan tanyakan langsung nanti ke Bang Karding dan bersama dengan Miftah Sabri.
Dari Partai Gerindra yang sudah bergabung sama kami.
Tapi kami harus jeda terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, kita sudah bergabung ada Bang Miftah Sabri, anggota Badan Komunikasi DPP Partai Gerindra.
Bang Miftah, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di Prime News meskipun kemudian harus terburu-buru ya.
Oh, udah ada streaming.
Jadi tetap kita mengikuti diskusi dari
Oke, sebelum saya akan tanyakan ke Bang Miftah Sabri, kita coba lihat dulu beberapa pernyataan.
Dari elit Partai Gerindra yang sudah mulai menyinggung soal posisi ketua MPR ini, Bang Miftah.
Saya akan konfirmasi juga nanti ke Anda soal itu.
Pertama mungkin saya akan juga akan bacakan ini dari Riza Patria, yang Ketua DPP Partai Gerindra.
Kalau diringkaskan kira-kira bicara mengenai kalau setidaknya Gerindra pada posisi wakil ketua MPR.
Karena Gerindra kan partai kedua nasional dan ketiga di parlemen setelah Golkar.
Jadi Gerindra sudah sepantasnya dapat kursi di MPR.
Itu dari.
Bang Riza Patria.
Kita lihat lagi kemudian ada dari Kang Sodik.
Nah, Kang Sodik juga bicara hal yang hampir-hampir mirip.
Semangat rekonsiliasi pertama harus diwujudkan oleh para wakil ketua rakyat anggota MPR, DPR, dan juga DPD.
Terutama oleh para pemimpin partai.
Dengan semangat itu, maka komposisi terbaik adalah Ketua MPR dari Gerindra, Ketua DPR dari PDI Perjuangan, dan Presiden adalah Joko Widodo.
Saya tanyakan ke Bang Miftah Sabri kalau begitu.
Artinya mau juga ya kursi ketua MPR ya, Partai Gerindra?
Jadi bukan soal mau nggak mau, tapi memang ini kan tergantung situasi politiknya.
Jadi kalau kita melihat Ansih sekedar bertarung, setelah itu menang, ambil semua, kalah tinggalin, itu gamenya berbeda.
Tapi kalau kita melihat bahwa pertama kemenangan Pak Jokowi itu 55.
Artinya mungkin kepercayaan diri beliau.
Kalau the second term ini pembelahan terus terjadi, 45 ini nggak pernah dukung beliau.
Jadi beliau memerlukan dukungan dari orang-orang yang tidak memilih beliau.
Artinya beliau memerlukan terobosan politik.
Ekstrim mengajak bergabung, jadi bergabung di kabinet, mengajak bersama.
Dan kebersamaan ini bisa jadi di luar pemerintah, di dalam pemerintah, di parlemen, tidak di parlemen.
Nah, ada sebagian daripada pemimpin daripada Gerindra yang berpandangan bahwa kita mendukung presiden terpilih.
Inilah bentuk Gerindra sebagai partai politik yang ada di konstitusi kita sebagai penopang demokrasi kita.
Tapi mendukungnya dua cara.
Di luar pemerintahan pun juga menganca itu bagian daripada mendukung presiden terpilih.
Nah, ketua MPR dianggap menjadi suatu.
Komposisi yang menarik terhadap prakondisi itu.
Maksudnya apa jalan tengah?
Jadi pertama begini, kan MPR itu tidak hanya ada di partai ya, ada DPD.
Artinya wakil unsur-unsur daerah, 4 per provinsi, 4.

Nah, dia punya fungsi-fungsi yang ada, dia bersifat bisa dinikmati langsung hari ini.
Tapi bisa juga bersifat potensial kalau terjadi sesuatu.

Tapi kalau kita mau melihat harmoni, ya itu menarik memang misalnya, bayangkan ya.
Akan terjadi kohesi politik baru.
Di atas, di tengah, dan di bawah.
Presiden dari PDI Perjuangan, kemudian DPR dipimpin oleh PDI Perjuangan dan MPR dari Gerindra.
Dilantik oleh mungkin ketua MPR dari Gerindra.
Nah, itu kan contoh yang baik di tengah masyarakat.
Oh tidak.
Di Undang-Undang MD 3 tidak ada.
Paket iya, tapi kan paket ini adalah kesepakatan politik.
Yang dilupakan orang di Undang-Undang MD3 juga bahwa.
Yang ditentukan hanya pimpinan DPR.
Tapi kelengkapan dewan komisi segala itu juga berdasarkan kesepakatan.
Jadi kalau tidak tercipta kesepakatan, bisa jadi loh.
Akhirnya nih yang empat ini PAN, Gerindra, PKS.
Ini tidak apa Demokrat.
Kalau misalnya main apa namanya the winner takes all gitu ya.
Kan kemarin seperti itu kan?
Nah, itu kalau berpandangan tidak mau menciptakan harmoni.
Tapi kan kita lihat dari komunikasi politik yang dibangun.
Dari gesturnya, dari pesan-pesan yang disampaikan Pak Jokowi.
Beliau ingin dalam second term ini didukung oleh masyarakat.
Kemudian harmoni politik terjadi.
Dan ini yang saya sudah merecall beberapa kali.
Jurisprudensinya sudah ada.
Bahkan dalam kondisi politik yang lebih soft daripada sekarang.
Pada zaman PSB.
Waktu itu Demokrat.
Tapi beliau itu orang yang sangat mengerti.
Posisi ketua MPR diberikan kepada PDIP.
Bapak almarhum Taufik Kemas.
Itu bentuk kebijaksanaan politik.
Dan akhirnya disepakati kan.
Pak TK duduk bersama dengan Pak SBY, dibicarakan dengan lain.
Dan itu bisa terjadi dengan konteks berarti Gerindra.
Nah, ini suatu terobosan politik.
Kan rasan-rasanin jadinya.
Kan misalnya kalau terlibat terlampau jauh.
Dalam pemerintahan eksekutif rame yang ribut.
Tapi saya pikir ini kan sebuah titik tengah yang menurut saya ya menarik ya.
Kalau cara pandangnya lebih komprehensif.
Tapi kalau sekedar udah deh lu udah kalah.
Jangan banyak cerita. Udah kalah jadi oposisi gitu. Nah, ini agak tidak inline dengan bahasa politik yang sudah kita lihat. Oke.
Dari Pak Prabowo dan Pak Jokowi di MRT Meet Up.
Kita coba tanyakan ke Bang Karding kalau begitu.
Oke, tadi sudah dengar ya apa kata Bang Miftah Sabri soal kursi ketua MPR.
Kalau tadi Anda katakan semua partai internal koalisi punya peluang yang sama.
Bagaimana dengan Gerindra ini?
Yang kalau kemudian ini peluangnya bagaimana?
Welcome nggak sebetulnya PKB sendiri?
Soal sikap kita belum bicara soal sikap.
Sikap kita menerima atau tidak, belum.
Belum bicara ke sana.
Tetapi dalam.
Dalam hal aturan, ya Gerindra juga punya hak untuk mencalonkan ketua.
Dengan paket tadi itu ya Bang Kardi?
Apalagi kalau semangat rekonsiliasi basisnya adalah bagi kekuasaan.
Ya, tetapi kan kita semua ini belum tahu apakah rekonsiliasi yang dimaksud itu adalah sharing, power sharing.
Atau rekonsiliasi itu dalam konteks yang lebih besar.
Bersama-sama menjaga persatuan dan membangun kesejahteraan.
Memang ada dua pandangan kan soal ini.
Pandangan yang pertama, kita ingin membangun tradisi oposisi.
Walaupun di dalam aturan tidak disebutkan ada oposisi.
Tradisi oposisi itu sebenarnya kenapa kita harus memilih presiden yang berbeda?
Itu artinya partai-partai yang mendukung Pak Prabowo.
Kalau menang dia sudah siap untuk memerintah.
Kalau kalah dia sudah siap untuk menjadi oposisi.
Begitu pula sebaliknya.
itu pandangan yang pertama
Artinya kan orang selalu mengatakan oposisi pun pekerjaannya mulia.
Semua juga untuk membangun bangsa.
Dan memang kekuasaan itu harus dikontrol.
Sehingga tidak cenderung melakukan hal-hal apa yang menjadi apa namanya.
Keinginannya sendiri tanpa kontrol.
Jadi maksudnya Anda resistensi begitu kalau kemudian Gerindra masuk, lebih baik di luar saja?
Kalau saya idealnya kalau melihat pilpres sejak awal begitu.
Ya, Gerindra dan yang lain itu beroposisi saja.
Ini ideal ya.
Idealnya menurut Anda.
Kalau ada.
Tapi kalau ada kebutuhan rekonsiliasi, sekali lagi tergantung pada Pak Jokowi dan partai-partai KIK.
Begitu pula juga Partai Gerindra.
Karena nah nanti sikap-sikap politik mereka ini akan disepakati dalam satu forum.
Apakah misalnya yang pertama Partai Golkar, Nasdem, PKB, P3 ini, PDIP ini setuju.
Ada Gerindra masuk.
Kalau tidak setuju berarti paketnya paket.
Tapi kalau setuju.
Tapi kalau setuju.
Belum tentu bisa jadi di ketua MPR.
Bisa jadi di wakil ketua MPR.
Atau di alat-alat kelengkapan MPR.
Ada banyak jenis bentuk koalisinya ya, Bang Karding ya.
Ataukah mereka hanya diterima, diakomodasi di MPR saja, di DPR tidak dalam hal alat kelengkapan.
Atau mereka hanya diterima di MPR dan DPR saja, tapi di kabinet tidak.
Jadi nanti banyak kalau terjadi power sharing akan banyak ini.
Sekali lagi itu tergantung sikap dasar politik daripada Pak Jokowi sendiri.
Maupun partai-partai yang ada di KIK.
Bang Karding, kalau menurut Anda sendiri sebaiknya untuk di MPR ini bagaimana Gerindra?
Apakah menurut Anda pribadi ini ya?
Apakah lebih baik memang masuk ke dalam koalisi?
Atau gimana?
Ya, Gerindra tentu perlu bicara juga dengan PKS.
Ya kan tidak mungkin masa diajak berteman sejak awal.
Sekarang ditinggal misalnya, itu kan juga harus ada apa namanya, harus ada apa ya, etika berkawan lah.
Jadi menurut saya tentu yang terbaik Gerindra lah yang bisa menentukan.
Tetapi bahwa akan berkoalisi atau tidak tentu adalah tergantung tiga pihak.
Pak Jokowi, Partai KIK, dan Gerindra sendiri.
Iya, itu yang harus di.
Seperti apa kesepakatan politik mereka nanti.
Itulah yang terjadi.
Oke baik, saya ke Mas Nyarwi kalau gitu.
Mas Nyarwi, bagaimana? Bagaimana sekarang posisi Gerindra?
Tadi Bang Miftah katakan ini bisa jadi sebagai option untuk jalan tengah.
Ya, sebenarnya kan tergantung begini ya, Bung Reinhardt.
Pola permainan apa yang mau diinginkan?
Dalam permainan ke depan ini.
Kalau kita membayangkan realitas politik kita stabil.
Artinya ada komitmen bahwa tidak terjadi guncangan yang luar biasa.
lima tahun ke depan ini paling tidak
Ke depan.
Ya, ketua MPR itu kan tidak ada masalah bisa dipegang katakanlah.
Kik maupun kubu kik maupun bahkan Gerindra misalnya begitu.
Kenapa? Karena sama sama merasa nyaman juga, tidak ada masalah dengan itu.
Lagian kalau kita lihat dalam kondisi normal peran ketua MPR kan tidak terlalu dominan kalau kita lihat ya.
Kecuali dalam kondisi terjadi guncangan politik ya.
Bisa ke arah impeachment atau terjadi proses amandemen.
Tapi kan posisi itu juga.
Secara simbolik iya.
Simbolik, oke Mas Nyarwi.
Ya, seperti itu.
Nah, cuma kalau kemudian dikhawatirkan, misalnya yang di eksekutif ini kurang atau merasa kurang nyaman atau kurang confident.
Tentang masa depan 5 tahun ini ya.
Ya bisa jadi itu pilihan itu tidak diberikan.
Artinya peluang Gerindra menjadi kecil.
Karena begini, hitung hitungannya kan kalaulah tidak terjadi mufakat kan kembali lagi ke voting kan.
Dan voting kalau kita lihat suaranya kan yang paling banyak di mana?
Kan tentu kubu KIK kan gitu.
Artinya peluangnya kecil di situ.
Untuk peluang Gerindra itu besar, itu artinya ada dukungan kan.
Dukungan dari mana?
Atau kelonggaran ini dari mana?
Salah satu hal yang memungkinkan adalah dari presiden terpilih sekarang yang kemudian bisa jadi meminta kepada partai partai pendukungnya.
Untuk katakanlah memberikan ruang Gerindra, ada panggungnya ada di sana.
Nah, tadi Bung Miftah menyinggung soal era SBY dengan Pak Taufik tadi misalnya.
Yang saya lihat pada saat itu memang SBY cukup confident untuk memberikan ruang secara simbolik kepada.
Ya, PDIP di situ untuk memberikan katakanlah apa bahwa posisi ketua MPR itu posisi terhormat.
Dan justru keberadaan presiden tanpa dikontrol oleh elit elit yang menduduki posisi posisi strategis.
DPR, ketua DPR, sorry ketua MPR di situ, itu justru dianggap merugikan atau dianggap merusak, katakanlah dicitrakan sebagai otoriter ya.
Nah, saya lihat Pak SBY dalam konteks itu tidak menginginkan itu sehingga dia membiarkan kan.
Ada ruang untuk mengkritik kepada dirinya atau ruang untuk katakanlah dirinya terbuka untuk dikritik dari elit politik yang berbeda.
Walaupun kita tahu bahwa Pak Taufik itu tokoh negarawan yang unik.
Artinya orang yang sangat sudah paham betul dunia politik kan, di belakang, panggung depan maupun belakang.
Sehingga risiko risiko itu sudah diperkirakan tidak terjadi.
Nah, dalam konteks ini ke depan saya pikir memang ketua MPR ini bukan hanya menurut saya siapa pun ya.
Bukan hanya orang yang punya visi kenegarawan saja, kenegarawanan saja.
Tetapi juga paham betul seluk beluk politik Indonesia. Bagaimana menjaga apa katakanlah kestabilan negeri ini gitu.
Baik di tingkat elit maupun di tingkat bawah.
Nah, yang begini ini kan dibutuhkan tidak hanya orang organisatoris tapi juga visioner, punya narasi kebangsaan yang unik. Artinya Jokowi.
Perlu dong mengakomodir posisi itu untuk mungkin oposisi dari Gerindra yang sebelumnya untuk stabilitas misalnya.
Ya, kalau sebelum ke sana menurut saya, Bung Renat.
Ada baiknya pembicaraan atau komitmen dan konsensus di panggung belakang harus selesai.
Karena bukan begini, kita tidak mungkin memberikan cek kosong juga.
Karena ini kita bicara soal masa depan negara bangsa ini 5 tahun ke depan.
Artinya posisi ketua MPR itu menurut saya sangat strategis.
Siapa yang bisa menjamin misalnya kalau misalnya seseorang yang kita tanpa komitmen, ya kemudian kita tidak bicara impeachment deh.
Kita bicara amandemen misalnya.
Kalau itu keran itu dibuka, tiba-tiba arahnya bisa ke mana mana.
Ini kan tidak ada jaminan juga misalnya.
Belum lagi ke dinamika politik yang terkait dengan celah-celah di mana presiden bisa dimakzulkan.
Nah ini kan juga butuh.
Ya, Bang Miftah, kemarin itu kan rapat Dewan Pembina ya, Partai Gerindra.
Nah kalau kita bicara, kita pengen tahu juga nih panggung belakangnya Partai Gerindra sekarang sebetulnya bagaimana sih untuk kemudian bisa menatap arah politik ke depan.
Apakah kemudian memang sesuai dengan apa yang kita dengar arah arahnya mau masuk ke koalisi atau tidak?
Jadi menarik ya bahwa di Gerindra itu kan ada dua.
Dua badan yang memiliki peran besar dalam keputusan yang akan diambil ketua umum.
Itu DPP yang dipimpin oleh Pak Prabowo sebagai ketua umum dan Dewan Pembina yang juga Pak Prabowo sebagai Dewan Pembina.
Nah, kemarin satu babak sudah dilalui.
Itu Pak Prabowo memberi update kepada jajaran Dewan Pembina dan memberi update itu apa saja ya.
Hasil pemilu, kemudian juga komunikasi politik sudah dilakukan.
Dan kemudian menerima feedback.
Nah, feedback ini spektrumnya luar biasa.
Masukan-masukan dari Dewan Pembina.
Ada dewan pembina yang mengatakan.
Oke, kita Satria sebagai partai, tempatnya pejuang politik, tujuan kita adalah value, cita-cita keadilan dan kemakmuran.
Maka setelah kita bertarung ya kita di oposisi di luar saja.
Ada yang seperti itu.
Ada juga yang mengatakan bahwa.
Oh, kita kalau misalnya ada tawaran daripada Pak Jokowi, kita lihat dulu.
Jangan apa namanya mentang-mentang kita berbeda terus tolak gitu.
Memperjuangkan masyarakat adil makmur.
Tarif dasar.
itu masih feedback feedback yang diberikan
Tarif dasar listrik bisa diturunkan tidak.
Ada komitmen untuk kemakmuran petani.
Kemudian apa namanya harga bahan bahan pokok.
Dan kalau platform-platform itu cocok dan itu yang ditawarkan.
Bukan kita menawar-nawarkan diri ya.
Why not? Itu bagus juga.
Nah, ada juga yang mengatakan kita, oh ya kita dukung.
Gerindra adalah partai politik yang merupakan penyusun demokrasi di Indonesia.
Presiden terpilih Jokowi mesti didukung kalau dia benar.
Mesti dikritik kalau dia ada keliru.
Nah, mengkritik dan mendukungnya itu tidak mesti dengan kita ada di parlemen.
Koalisi apa di pemerintahan eksekutif. Kita bisa tetap mengkritik dengan ada di parlemen.
Maksudnya bekerja sama di parlemen.
Nah, ada di situlah muncul ide-ide dari tokoh-tokoh partai yang mengatakan, oh ini pimpinan MPR.
akhirnya muncul lah itu
Muncul ini dan apa namanya?
Menarik juga ya, artinya.
Nah, cuman yang perlu saya garis bawahi di sini.
Sebenarnya ini apa namanya, dengan segala hormat dan respect kepada para tokoh-tokoh politik.
Gerindra ini paling rileks sekarang.
Karena kita juga kalau siap di luar.
Kemudian kalau kita di luar kita udah berpengalaman.
Dan jadi ketua MPR atau masuk ke kabinet ini justru yang berkepentingan itu bukan Gerindra kalau dari sisi kami. Bahwa
Oke, siapa yang berkepentingan?
tapi di jawabannya nanti
Bang Miftah. Nah, nanti Mas Nyarwi juga akan tahan dulu Mas Nyarwi komentarnya.
saya juga akan kebangkardin
Kita harus break terlebih dahulu.
Kita akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, kita kembali ke diskusi. Tadi terakhir soal siapa yang berkepentingan.
siapa sebetulnya yang berkepentingan bang miftah
Dari sisi Gerindra hari ini kita relax.
Karena kita memiliki pandangan sendiri dan tadi saya katakan bahwa ini sebuah opsi yang nyala kalau kita diajak.
Kalau kita nggak diajak nyantai aja.
Kalau mau itu Pak Jokowi dan koalisi ambil semua, ambilnya semua nggak apa-apa. Nah,
Cuman ada masalah di second term Pak Jokowi yang pasti ingin legacy.
Dia tidak hanya diterima oleh 55% pemilihnya.
Di situ justru Pak Jokowi. Jadi sekarang yang.
jadi sekarang gerindra masa di atas angin posisinya bergearing positionnya
menurut kami iya
Menurut kita iya.
Lain kalau kita 20% ya.
Ayam sayur kita takut diam aja kita 80% yang menang kan.
ini empat puluh lima persen
45 itu kalau misalnya dari kalau kita ada lingkaran ya, dibagi dua 55 45.
Dari jarak 2 meter masih agak kelihatan bedanya.
Begitu 15 meter udah hampir sama itu.
Jadi artinya kita dalam posisi yang sangat rileks. Jadi.
Cuma tentunya jabatan ketua MPR itu memang apa ya, statement lah, ini negarawan.
Jadi memang nggak bisa juga kita sembarangan.
Orang orang yang juga harus pengalaman politiknya itu luar biasa.
Juga levelnya itu kalau baru-baru orang politisi-politisi yang belum selesai sama dirinya itu belum bisa tuh jadi ketua.
Nah, ini yang menurut kita.
Itu juga arahan dari Pak Prabowo bahwa menurut Pak Prabowo.
Ada saat kita berkompetisi.
Tapi ada batas yang tidak boleh kita lewati.
Dalam kita berkompetisi politik.
Itu adalah NKRI.
Nah, ini perspektifnya.
Oke, sebelum ke Mas Nyarwi.
Oke, tampaknya terputus lagi.
tadi mas arwi apa yang ingin ditanggapi
Apa yang Anda ingin tanggapi soal kemudian kursi ketua MPR, oposisi, koalisi kita hari ini?
Sebenarnya kita memandangnya dari perspektif.
Bisa dari perspektif presidensial.
Artinya bagaimana menjamin efektivitas.
Dan sekaligus kesehatan pola pemerintahan ya.
Presiden 5 tahun mendatang.
Itu bisa kita kembangkan dengan baik.
Dengan cara itu artinya apa?
Artinya presiden ini kan bisa punya kesempatan bekerja.
Sekaligus ada pihak atau katakanlah blok yang bisa selalu mengingatkan dia.
Nah, pertanyaannya sederhana.
Kalau misalnya diharapkan ada blok politik yang bisa melakukan kritisi.
Atau menjalankan fungsi peran oposisi atau check.
apakah itu harus menurut anda
Apakah itu harus menduduki posisi posisi strategis?
Termasuk ketua MPR.
Kalau misalnya dibutuhkan sampai level itu.
Ya tentu saja dari pihak-pihak, terutama di sini presiden sendiri.
Menurut saya sebagai aktor utama yang bisa memutuskan.
Atau memberikan ruang misalnya.
Kepada contohnya ya.
Gerindra misalnya mendapatkan tempat di sana.
Kalau misalnya itu tidak dipandang hal yang urgen dilakukan.
Tetapi lagian kritik dan oposisi bisa dilakukan melalui badan badan kelengkapan.
Atau AKD itu misalnya.
Ya bisa aja.
Tetapi tentu saja begini.
Ada konsekuensi kan.
Dari katakanlah kalau kita sebut rekonsiliasi itu kan di mana mana.
Kalau ini bahasa ini semua kurang tepat juga.
Tapi kita anggap ini rekonsiliasi kebangsaan.
Nah, bawahnya ini kan tidak lepas dari turunan dari rekonsiliasi ini ya. Ada.
Ada ya katakanlah konsesi dan seterusnya itu.
Yang itu dimaksudkan supaya elit ini makin dekat.
Dan ada sharing power yang sama sama dalam tanda petik.
Aspirasi kepentingan politiknya tertampung dengan baik.
Nah, ini tentu.
Rekonsiliasi maknanya hari ini turunannya adalah jadi konsensi.
Konteksnya kemudian jadi power sharing.
Coba kita lihat di kaca.
Kita bayangkan itu pelantikan presiden.
Kalau dulu kan Pak Prabowo datang.
Tapi itu tidak lebih menarik.
Ketimbang ketua MPR-nya Gerindra yang melantik presiden. Nah, ya kan?
Bang Ardi gimana Bang Ardi?
Kalau kemudian ada ketua MPR Gerindra, PKB kan.
Nanti Bang Kardi wakil ketua MPR.
PKB kan juga dari awal juga mau kursi ketua MPR.
Saingan baru dong ini berarti.
Ya, sekali lagi tergantung format rekonsiliasi yang dimaksud.
Format yang ada di gambaran Anda bagaimana, Bang Karding?
Format rekonsiliasi itu bagaimana?
Power sharing juga ujungnya, bukan?
Saya sampai hari ini masih berpandangan bahwa ya karena KIK menang.
Maka dia punya akan efektif kalau dia ambil semua.
Akan efektif.
Karena begini, zaman Pak SBY kita punya pengalaman.
Tetapi justru yang terjadi apa?
Ngatur koalisi ini, waduh, pontang-panting.
Tapi kan harmoni politik.
Ada. Tersendiri.
Kita lihat bagaimana SBY waktu itu mendapatkan perlawanan keras dan kritik yang keras.
Nah, oleh karena itu koalisi yang besar belum tentu efektif dan produktif.
Nah, memang saya sepakat bahwa kalau toh nanti koalisi, kalau toh nanti rekonsiliasi itu dibangun atas dasar power sharing termasuk teman-teman Gerindra.
Maka tidak boleh cek kosong.
Jangan menjadi koalisi tapi kerjanya mengeritik.
Karena kan di aturan kita, di kelaziman kita yang selama ini tidak begitu jelas bisa membedakan mana koalisi, mana tidak koalisi.
Kadang ada oposisi dari dalam ya, Bang Karding ya.
Makanya kalau Gerindra harus bergabung dan itu diminta oleh Pak Jokowi ataupun partai-partai KIK dan disepakat diminta oleh.
Gerindra.
Maka harus ada kontrak kerja politik yang sejak awal.
Kekuatan politik bahwa bagaimana format koalisinya.
Sampai di mana format koalisinya.
Apa saja yang kita koalisikan.
Baik, Bang Karding.
Pemilu kemarin ini kan begitu terasa polarisasinya, keras sekali.
Sehingga kemudian mungkinkah kursi ketua MPR ini justru menjadi jalan tengah yang tadi dikatakan oleh Bang Miftah.
Untuk menciptakan harmoni, oke lah mungkin tidak di kabinet, tapi bisa menjadi kursi ketua MPR.
Itu bagaimana, Bang Karding?
Ya, itu salah satu apa namanya pertimbangan pastinya.
Karena kalau bukan pertimbangan itu, pertimbangan apa lagi untuk melakukan harmoni.
Tetapi menurut saya masyarakat kita juga tidak perlu terlalu khawatir.
Karena kita niatnya bukan meninggalkan Gerindra.
Tetapi sebenarnya kita bangun satu sistem baru di mana fungsi oposisi kuat.
Dan semua tujuannya adalah, bayangkan kalau pemerintahan tidak dikontrol sama sekali juga problem.
Mas Nyarwi bagaimana?
Artinya kalau tadi kita dengar apa kata Bang Karding, ya oposisi juga harusnya ada.
Kuat KIK ya itu yang menang ya.
Menang semua, ambil semuanya.
Problemnya kan gini ya.
Dalam sistem presidensial kita sebenarnya menempatkan nomenklatur oposisi itu menjadi sulit.
Yang ada itu kan sistem pengawasan ya.
Check balances ya.
Blok partai oposisi dalam presiden sistem kan nggak ada.
Itu parliamentary system yang ada.
Ya, fungsinya aja, Mas.
Fungsi oposisi itu penting.
Ya, betul.
Tidak boleh dibiarkan seperti hari ini.
Lalu bedanya kita beda sejak awal apa?
Ya, saya lanjut ya.
Ya, silakan Mas Nyarwi.
Nah, kalau misalnya kita menjelaskan pengen mendapatkan di mana ada ruang, di mana oposisi punya peran.
Menurut saya juga salah satunya ya.
Aktor aktor yang menjalankan peran fungsi oposisi atau peran check balances itu ya terlihat atau punya ruang yang lumayan di DPR maupun di MPR.
Nah, problemnya kan kadangkala posisi posisi ketua di lembaga itu menjadi sangat dominan atau sangat strategis secara simbolik.
Nah, yang cuma saya khawatirkan begini aja, terlepas dari pilihan siapa pun ya yang menjadi ketua MPR ya, dalam konteks ini.
Yang cuma kita khawatirkan adalah MPR ini kan juga lembaga negara yang juga posisinya juga sama tinggi ya istilahnya.
Tidak ada tertinggi lah, tapi dia juga tidak rendah kan gitu.
Ya, namanya lembaga negara.
Dalam konteks ini sebenarnya kita jangan sampai.
Katakanlah gini lah, ketua ketua atau pimpinan lembaga negara ini itu punya cenderung underdog dengan pimpinan yang lain, misalnya termasuk presiden sendiri.
Dalam artian begini, kita tidak menginginkan tentunya dalam demokrasi hari ini ya, itu peran MPR dalam tanda petik bisa dimanfaatkan juga oleh eksekutif seperti masa Orde Baru misalnya.
Artinya MPR stempel kan.
Nah, kita tentu perlu menjaga.
Menjaga marwahnya tentu dengan.
Orangnya juga iya, komposisi partai dan elit atau blok politik yang mendukungnya juga harus kuat.
Mas Nyarwi terakhir singkat saja.
Jadi ya gimana Bang Karding? Silakan.
Ya, kalau lihat posisi MPR tidak mungkin dimanfaatkan, distempel, karena tidak terkait langsung dengan posisi presiden.
Lihat kewenangan, posisi di dalam tata hukum tata negara kita tidak seperti itu.
Ya, cuma secara psikologis yang kita khawatirkan seperti itu, Mas Kardi.
Jadi kalau menurut Anda.
Posisi ketua MPR ini sebaiknya diisi oleh siapa?
Gerindra atau mungkin dari partai KIK?
Nah itu terakhir singkat saja Mas.
Ini kembali lagi kepada ini kan siapa yang memegang peran kekuasaan 5 tahun ke depan kan presiden terpilih Pak Jokowi.
Saya menempatkannya dari perspektif presidensial ya.
Kalau misalnya Pak Jokowi membutuhkan partner atau mitra di mana kemudian di situ ada kontrak yang bisa dijamin untuk 5 tahun mendatang.
Bahwa peran peran fungsi check and balances.
Artinya posisi yang dijalankan pimpinan MPR.
Itu artinya menjaga ritme demokrasi kita dan konstelasi perjalanan NKRI kita ini lebih baik misalnya.
Ya itu mungkin tidak ada masalah kalau dia confident dilepas ke Gerindra. Tetapi.
Tetapi kalau misalnya dikhawatirkan.
Ya, kalau dikhawatirkan.
Oh, tapi ya biasa.
Ada cek kosong yang tidak clear.
Kemudian suatu saat entah 5, apa, 4 tahun, 3 tahun ke depan tiba-tiba ada guncangan yang itu dalam tanda petik membahayakan kelangsungan.

Tentu ini juga mungkin menjadi hal yang dipertimbangkan.
Tidak dikasihkan kepada Gerindra.
Artinya masih terbuka, Bung Renat.
pak gita masih terbuka
terakhir singkatan dari anda
Jadi gini loh.
Kita buka mata publik.
Negara kita majemuk, beragam, multi partai, sistemnya presidensial.
Ya tadi bilang-bilang presidensial.
Salah-salah Pak Jokowi di second term ini dalam hal meramu harmonisasi politik ini, presiden benar-benar bisa jadi sial.
Jadi artinya ini.
Presidensial itu ya.
Artinya Gerindra ketua MPR.
Udah ada contoh di Pak SBY.
Saya sederhana aja.
Bahkan di saat itu pembelahan di masyarakat tidak seperti ini, kemenangan Pak SB jauh lebih besar daripada yang di.
Bang Adi, singkat saja dari Anda bagaimana?
Ya, kalau Gerindra mau masuk harus jelas.
Dan harus disetujui oleh partai-partai.
Cak Imin terutama.
Cak Imin memang kita harus sowan Cak Imin ini.
Tetap pada posisi.
Dengar ada pertemuan kedua, mungkin itu akan dibahas.
Tidak, kita akan lihat nanti seperti apa ya.
Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak Bang Kardi sudah bergabung dari luar studio.
Miftah terima kasih sudah hadir.
Mas Nyarwi, terima kasih sudah hadir di Prime News.
Kami akan segera kembali saat lagi.
tetap bersama kami